Kan sama kita. Ih, kok lo malah belain Clara sih? Kalau dia godain Boy di jalan gimana? Eh teman-teman, gue punya ide. Ini gue nih bagus banget. Gue jadian aja sama Clara. Astagfirullahaladzim, Mbak O. Kenapa lo? Lo takut?
Lu takut nasib lu juga sama seperti.
Lo tenang aja, Lex.
Masih ada dua pertandingan lagi.
Yang akan menentukan siapa pemenangnya.
Mutlak kemenangan kita.
Kuncinya ada di lo, Chandra.
Lo itu bakalan kalah.
Hei, jangan, jangan, jangan. Hei.
Gue punya rencana lain. Ayo.
Guys, gimana ya? Haikal kan sendirian di kosan. Gue bisa.
Aja sih sekarang jagain dia, cuma kan gue gak mungkin nginep di sini. Gue takutnya.
Ntar malem Haikal perlu apa-apa, perlu ke toilet atau aus segala macem.
Siapa yang jagain dia ya? Ya udah, Sin. Biar gua aja yang nginep jagain Haikal. Iya, Sin. Lu gak usah khawatir lah. Gue.
Juga nginep di sini kok. Ya Sin, nggak usah khawatir. Gue juga ikutan nginep kok, nemenin.
Haikal. Ah, apalagi gue, Kal. Gue pasti nginep juga di sini. Mak gue pasti izinin.
Apalagi kan lu lagi sakit, ya kan temen gue. Duh, kalian tuh apaan sih? Masa semuanya
Mau nginep di sini? Emang kosan gue hotel apa bisa muat banyak? Apalagi kalau
Si Dado tuh mana muat, lu lihat aja sasnya gede gitu. Lu gak usah gini.
Nggak muat. Bukan ruangan aja jadi padat gara-gara Dado, tapi nih.
Ruangan semua oksigen terenggut sama Dado, jadi pengap kita. Mulut lu lebih
Banyak makan oksigen dibandingin perut gua.
Yaudah, malam ini biar gue sama Ian aja yang nginep jagain Haikal. Udahlah Boy, nggak.
Nah iya boy, gue janji kok gue bakal nemenin Haikal di sini dan gue janji gue nggak.
Bakal ngabisin makanannya Haikal. Janji ya, Dok. Dado, Dado. Oke, berarti malam ini Ian sama Dado ya?
Kal, Kal. Kalau si Dado nginep di sini yang ada bukannya gua sama Dado ngejagain lu tidur.
Yang ada kita berdua yang ngejagain dia tidur.
Lu tau sendiri, dia duduk aja bisa merem, gimana caranya tuh?
Yaudah Kal, kalau gitu gue cabut duluan ya.
Soalnya gue ada urusan sama Reva.
Lo mau ketemu sama Reva sekarang? Lo mau ke rumahnya sekarang?
Kalau gitu aku juga pamit ya, soalnya udah sore.
Yaudah kalau gitu bareng gue aja.
Ya palingan gue naik taksi.
Gue juga lupa motor gue juga kan di sana. Udah.
Ntar aja bareng sama anak-anak nih, ntar gue yang nganterin.
Yaudah, kalau gitu gue duluan ya.
Gue yakin banget tuh si Clara cuma pura-pura doang.
Dia cuma pengen deket-deket tuh sama si Boy.
Meli, nggak boleh kayak gitu.
Clara kayak gitu juga karena ada Boy di sini.
Gue juga yakin kok kalau Boy nggak ada di sini, dia pasti sungkan sama kita.
Ih, kok lo malah belain Clara sih?
Kalau dia godain boy di jalan gimana?
Eh teman-teman, gue punya ide.
Ini gua nih bagus banget.
Gue jadian aja sama Clara.
Maksud gue ini apa ya? Biar si Reva nggak cemburu sama Boy sama Clara.
Sama si Clara nggak deket sama si Boy, ya kan?
Terus Meti lu mau dikemanain?
Ya gitu dia lah.
Gue sama Meti tuh progresnya lambat banget.
Jadi mana yang cepat sama gue jadiin deh.
Nyebut, Pak On, nyebut.
Lu emang mau sama Clara karena Clara itu cantik.
Tapi pertanyaannya Clara mau apa enggak sama lo?
Oh, jadi Clara itu cantik ya?
Cantik banget ya, Beb ya.
Cantik banget kan? Enggak.
Maksud aku itu cantik.

Di dunia itu gak ada yang ngalahin kecantikan kamu.
Oh, fitnah tuh Mel.
Dia bohong tuh, Mel.
Oh gitu ya, Beb?
Rasain lu ya.
Lagian ya orang pinter ngecengin orang, tapi giliran dicengin nggak mau.
Dia kuat banget.
Musuh yang nggak boleh dipukul. Tapi caranya.
Cantik. Jangan.
Wasit. Kalau sampai ketahuan sama wasit, kita bisa langsung didis. Ngerti? Lu lihat caranya ya. Coba, yuk. Coba lu mau kerja.
Lu lihat ini, kan gue harusnya mukul muka nih, tapi yang kena apa?
Leher lo kan, seolah-olah muka tapi yang kena leher.
Wasit pasti ngeliatnya itu muka.
Jadi konsentrasinya langsung buyar.
Musuh ngiranya itu muka, tapi ternyata leher-leher.
Sakit duluan, habis itu kena muka.
Boy, maaf ya aku tadi nggak sengaja denger.
Haikal pasti baik-baik aja ya.
Amin. Makasih ya, Re.
Matiin ya sama dia.
Kan tadi kan lu juga mungkin dia.
Dia baik-baik aja kan?
Sebenernya Reva gak beneran sakit, Boy.
Dia tuh lagi sedih dan galau banget.
Dia bilang sampai berasa lemes.
Sin, please Sin, lo kasih tau sama gue.
Dia ngomong sesuatu gak tentang gue?
Soalnya gue juga gak tahu permasalahannya tuh kayak gimana.
Sampai dia menghindar sama gue.
Maaf banget ya, Boy.
Dia lagi pengen jaga jarak dulu sama lo.
Karena menurut Reva hubungan lo sama dia tuh gak bakal terjadi.
Gak bakal terwujud, Boy.
Semuanya tuh jalan buntu.
sampai jumpa lagi